Ya, bukan cuma masalah ataupun kasus yang menjerat Taat Pribadi ataupun penggandaan uang di beberapa daerah.
Tapi juga polisi daerah Sumatera Barat membentuk tim khusus untuk menangani kasus video anggota DPRD Kabupaten Padang Pariaman yang tengah mengonsumsi narkoba.
Nah, video ini sempat menyebar di media sosial Facebook dan dari hasil pengamatan dan juga penyelidikan BNN Provinsi Sumatera Barat.
Terhadap video yang diunggah oleh akun Facebook Marsha Agustin.
Memperlihatkan bahwa kedua anggota DPRD Padang Pariaman tersebut sudah lihai dalam menggunakan narkoba.
Nah, tim khusus ini terdiri dari Polda Sumatera Barat, Polres Padang Pariaman, dan juga Badan Narkotika Nasional Provinsi Sumatera Barat.
Tim ini juga bekerjasama dengan partai politik anggota DPRD yang diduga terlibat narkoba.
Video yang di dalamnya bisa Anda saksikan terdapat dua orang yang diduga anggota DPRD Kabupaten Padang Pariaman.
Dari fraksi Partai PDI Perjuangan dan Demokrat telah menyebar di Facebook.
Apa yang dilakukan di lapangan masih mengumpulkan bukti-bukti.
Sehingga dengan bukti-bukti itu nanti bisa.
Mengacu atau bisa menuju kepada siapa, apakah mereka memang betul-betul terlibat atau tidak.
Sehingga pada saat terkumpul bukti-bukti ini.
Kerjasama dengan partai-partai politik yang mungkin mengusung yang diduga ya.
BNN sudah mendapat laporan itu sekitar awal September.
Kita sudah melakukan penyelidikan terhadap kasus tersebut.
Cuma kita tidak bisa melakukan penangkapan terhadap kedua oknum tersebut.
Karena tidak ada barang bukti yang ada padanya atau kita melakukan suatu operasi tangkap tangan.
Tapi kalau dari gambar yang ada dalam video tersebut,
Itu sudah sangat lihai ya kan.